Pasti ada hubungannya dengan Elsa.
Opa seneng banget.
Janji ya ke sini lagi ya.
Karena udah minta izin, boleh.
Hati-hati di jalan ya.
Makasih banyak ya, Pak.
kalau lanjut lagi ya
Iya.
Aku mau jenguk Elsa.
Ya gimana pun juga.
Elsa kan juga adik aku, Mas.
Dan dia akan juga udah nerima hukumannya.
Aku sebagai kakak juga harus temenin dia lah.
Kasian dia.
Dan aku juga mau semuanya akan baik baik aja sih.
Aku mau nolong dia supaya dia nanti ke depannya bisa jadi orang baik.
Seperti mama dan papa mau.
Aku harap kamu ngerti, Mas.
Anterin Rena sama Mirna pulang dulu.
Nanti saya temenin ke sana ya.
Kamu sampai mobil ya.
Saya banyak salah sama Om.
Sebenarnya Om sangat kecewa banget dengan semua ini.
Tapi Om sangat menghargai juga kejujuran kamu.
Kamu gak membohongi Om terus menerus.
Kalau Om tadi bertindak kasar sama kamu.
Dan banyak kata-kata Om tadi.
Yang membuat kamu tersinggung.
Om minta maaf sekali lagi ya.
Sangat wajar kalau om.
Semarah itu tadi.
Mengenai biaya seluruh rencana acara pertunangan kamu.
Kamu gak usah ganti rugi, Ren.
Biar itu semua.
Ya, karena Om melakukan itu.
Semuanya untuk kebahagiaan Jenny.
Terima kasih, Om.
Mama saya juga menitipkan.
Permintaan maaf untuk Om.
Biar kamu tahu, Ren.
Pasti kecewanya mama kamu.
Sama seperti yang saya rasakan sekarang.
Kalau gitu saya permisi, Om.
Ada pesan buat Anda.
Kasih bales.
Lo baik-baik aja kan?
Mereka gak nyakitin lo kan?
Lo pasti kuat, Sa.
Gue akan terus dampingin lo.
Jaga kandungan lo dengan baik.
Jaga kesehatan lo.
Biarpun kita terbatas dengan dinding.
Tapi cinta gue bisa menembus dinding itu.
Gue akan selalu ada buat lo, Sa.
Gue udah bilang sama pengacara dan polisi.
Kalau gue udah siap di penjara bersama lo, Sa.
Lo gak perlu khawatir.
Kita akan tetap sama-sama.
Apa sekarang lo udah sadarin, Sa?
Cinta gue buat lo adalah cinta yang sebenarnya.
Mau lo tuh apa sih, Rick?
Gue minta bantuan sama lo.
Bukan berarti gue mau nurutin kemauan lo.
Untuk cerai Nino.
Gue akan terus setia, Rick.
Nino akan nunggu gue di luar sana.
Apalagi setelah gue kirimin ke Nino.
Foto anaknya tadi.
Gue semakin yakin.
Gue gak akan pernah pisah sama Nino.
Lo itu salah berharap banyak dari gue.
Lo bukan cinta sejati gue.
Karena cinta gue yang sebenarnya hanya Nino.
Pak, Pak, permisi, Pak.
Betul ini rumah Pak Nino?
Iya, saya sendiri.
Ini ada titipan dari Polsek Praja.
Makasih, Mas.
Saya permisi ya, Pak.
Pasti ada hubungannya dengan Elsa.
Aku sengaja mau makan.
Agar anak kita sehat terus.
Di satu sisi aku sedih.
Karena periksa kandungan sendirian.
Dan anak kita juga pasti pengennya.
Kamu kumpulin jadi album.
Nanti setiap bulan.